Halo, encang encing nyak babe. Yuk kita nostalgia masakan Betawi di salah satu dapur.
Khas Betawi di Cinere, Jakarta Selatan. Masakan Betawi apalagi kalau bukan gurame pecak, lele.
Pecak, sayur asem, semur jengkol, dan sambal bawang. Namun salah satu masakan khas yang kini tergolong
Langka ditemukan adalah sayur gabus pucung dan sayur besan. Terutama ingin coba ini gabus pucung.
Ya gitu. Memang susah sih, susah, susah. Jadi cuman justru di restoran besar nggak ada. Kalau sayur.
Besan itu untuk zaman sekarang itu udah susah sekali. Udah nggak ada yang bikin, udah langka.
Lah kalau orang Betawi bilang udah. Pemilik rumah makan mengakui sejumlah
Bahan di menu khas tersebut saat ini tergolong langka didapatkan, seperti ikan gabus dan terubuk.
Atau bunga tebu yang masih kuncup. Gabus itu, ikan gabus itu tidak bisa diternak. Gabus itu ada.
Diberikan given dari Tuhan, adanya di rawa-rawa. Tapi segitu susahnya gabus, tapi yang namanya.
Khasiat dari gabus itu luar biasa karena albuminnya tinggi banget dan dicari orang. Selain gabus pucung,
Terubuk. Terubuk itu di sayur besan.
Kalau bercerita sayur besan itu makanan khas Betawi, nggak ada di tempat lain. Langsung aja yuk kita
Intip proses pembuatan dua makanan langka ini, sayur gabus pucung dan sayur besan. Penamaan gabus pucung.
Didasari dari dua jenis bahan utama kuliner ini, yaitu ikan gabus dan buah pucung atau yang kadang
Disebut sebagai buah kluwek. Siapkan bumbu rempah cabai rawit merah, bawang merah, bawang putih, lada, ketumbar, daun salam, dan serai. Seluruh bahan dihaluskan dengan buah kluwek.
Sebelum digoreng, ikan gabus direndam dalam air garam, jeruk nipis, dan kunyit halus selama 10 menit.
Guna menghilangkan aroma amis pada ikan. Setelah itu ikan gabus digoreng hingga kecoklatan. Untuk
Membuat kuah pucung, rebus air hingga mendidih dan masukkan rempah kluwek yang sudah dihaluskan.
Tunggu hingga kurang lebih 5 menit. Masukkan ikan gabus yang sudah digoreng tadi ke dalam.
Kuah kluwek. Jangan lupa bubuhi penyedap rasa dan biarkan kuah pucung meresap ke ikan gabus.
Sayur gabus pucung siap disantap. Sama seperti gabus pucung, pembuatan sayur besan pun cukup mudah.
Bahan inti sayur besan ini adalah kentang dan terubuk atau kembang tebu. Rebus air hingga
Mendidih, kemudian masukkan bumbu yang dihaluskan, kentang, dan terubuk. Diamkan hingga 10 menit dan
Masukkan santan. Aduk hingga mengental dan kuah santan meresap ke dalam kentang dan terubuk.
Sayur besan siap dihidangkan. Selain kaya akan rempah, masakan Betawi lah.
Akibat akulturasi budaya. Makanan khas Betawi itu memang.
Ada akulturasi dari Cina, India.

Itu seperti jintan, kapulaga itu dari Arab. Jadi kita di sini juga kenal ada namanya soto tangkar.
Lalu sayur bebanci, lalu nasi kebuli itu pengaruhnya dari Arab. Perpaduan budaya.
Inilah yang akhirnya menciptakan rasa khas tersendiri dari kuliner khas Betawi.
Sayur gabus pucung maupun sayur besan, keduanya punya rasa yang kuat dan juga.
Unik. Vina Nabila, Softan Herdiagama, Jakarta.